Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update, dan informasi berikut ini mungkin bisa jadi pertimbangan dan juga seperti informasi untuk Anda yang menggunakan tol Cipularang dan Padaleunyi khususnya, karena ruas tol Cipularang dan Padaleunyi mulai 5 September 2020 ini akan naik.
Kenaikan tarif ini berdasarkan keputusan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR.
Kenaikan tarif tol ruas tol Cipularang dan Padaleunyi akan diberlakukan mulai 5 September 2020 mulai pukul 00.00 waktu Indonesia Barat.
Penyesuaian tarif akan diberlakukan untuk kendaraan golongan 1, 2, 3, 4, dan penurunan untuk kendaraan golongan 5.
Ya, di sini Anda bisa melihat besaran tarif yang digunakan untuk masing-masing golongan.
Golongan 1 berkisar dari Rp39.500 menjadi Rp42.500.
Golongan 2 menjadi Rp71.500.
Golongan 3 juga tetap menjadi 71.500 sama seperti golongan 2.
Golongan 4 naik menjadi 103.500 dan golongan 5 juga berlaku sama seperti golongan 4.
Dalam penjelasan virtualnya, kenaikan tarif ini sesuai dengan keputusan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
tentang penyelesaian tarif ini
Tarif tol Padaleunyi.
Kepala Bagian Umum Badan Pengatur Jalan Tol Mahbullah Nurdin juga mengatakan penyesuaian ini sudah sesuai dengan amanat undang-undang dan menyesuaikan inflasi yang terjadi.
Dan penyesuaian tarif tol dilakukan setiap 2 tahun sekali berdasarkan laju inflasi. Jadi jelas ini sebetulnya penyesuaian tarif tol itu amanat dari undang-undang.